Aksi unjuk rasa mahasiswa Universitas Darul Ulum Jombang Kamis siang berlangsung ricuh.
Mahasiswa melakukan sweeping, blokade, hingga mengejar ketua yayasan beserta pengurusnya yang hendak meninggalkan kampus.
Aksi tersebut dipicu tidak adanya kejelasan rektor hingga mengganggu proses akademik.
Ratusan mahasiswa Universitas Darul Ulum Jombang melakukan sweeping terhadap Ketua Yayasan Ahmada Faidah beserta pengurusnya yang hendak meninggalkan kampus.
Bahkan mereka juga melakukan blokade pintu gerbang kampus hingga bersitegang dengan ketua yayasan.
Kericuhan dalam demo ini dipicu kekosongan rektor definitif.
Yang sudah berlangsung selama 6 bulan.
Kekosongan membuat proses perkuliahan dan akademik terganggu.
Sementara pihak kampus melalui kuasa hukumnya tengah menampung aspirasi mahasiswa.
Pihak yayasan tengah mengupayakan pemilihan rektor sesuai prosedur dan mekanisme yang benar.
Menetapkan rektor. Tapi yang disampaikan oleh Senat itu satu orang. Maksudnya yang tiga mundur. Nah, mundurnya itu sebelum disetorkan. Seharusnya kalau sebelum disetorkan itu sudah mundur, balik lagi ke Senat dibahas lagi, kan begitu. Rencananya, aksi serupa akan kembali digelar dengan jumlah mahasiswa yang lebih banyak jika